Sempat menghilang beberapa lama, nasi lemang yang menjadi makanan khas Kota Banyuwangi kini kembali populer.
Sejumlah rumah makan kini menjual nasi lemang dengan berbagai kemasan modern.
Nasi yang dibuat dengan cara dibakar ini kini mulai menjadi kuliner favorit para pengunjung. Sego lemang atau nasi lemang merupakan salah satu makanan khas Banyuwangi, tepatnya di Desa Banjar, Kecamatan Licin. Kuliner ini sudah melegenda.
Mempertahankan kemerdekaan. Dengan nasi lemang, pejuang tak khawatir kehabisan bekal saat bergerilya di hutan karena nasi lemang bisa bertahan hingga 5 hari.
Bahan yang diperlukan untuk membuat nasi lemang adalah beras dan sejumlah bumbu yang terdiri dari cabai merah.
Cabai rawit, jahe, lengkuas.
Daun serai, kecombrang, bawang merah, bawang putih, dan tomat.
Pertama, haluskan semua bumbu menjadi satu.
Selanjutnya, masukkan bumbu dan beras dengan air secukupnya ke dalam potongan bambu yang sudah dialasi daun pisang.
Kemudian beras yang sudah dimasukkan ke dalam bambu dibakar menggunakan kayu selama 3 hingga 4 jam.
Setelah matang, nasi dikeluarkan dari dalam bambu dan siap dinikmati dengan sejumlah lauk pendamping.
Yang gurih bercampur manis akan terasa lebih lezat jika dinikmati saat masih hangat.
Bisa nemu di tempat lain nggak, Mas?
Kalau ini kayaknya belum nemu di mana-mana, cuman ada di desa Banjar ini.
Sempat menghilang selama puluhan tahun, kini nasi lemang bisa ditemui di Desa Banjar Banyuwangi.
Biasanya, wisatawan yang akan naik Gunung Ijen akan menjadikan nasi ini sebagai bekal perjalanan.
Apalagi posisi desa Banjar sendiri berada di lereng.
Gunung Ijen sisi Banyuwangi.